Selain Hengky Kurniawan, ternyata nih ada satu lagi artis yang maju dalam pemilihan kepala daerah serentak 2018.
Ini adalah Ingrid Maria Papuli atau yang dikenal dengan Ingrid Kansil yang dipastikan maju dalam Pilkada Kabupaten Bogor.
Ingrid Kansil mendaftar sebagai calon wakil Bupati Bogor, mendampingi Ade Ruhendi alias Jaro Ade sebagai calon Bupati Bogor.
Pada hari terakhir pendaftaran peserta Pilkada Kabupaten Bogor, Rabu siang.
Partai Ade Ruhendi Ingrid Kansil maju setelah didukung lima partai, yaitu Golkar, Demokrat, PKS, Nasdem, dan PAN.
Inggrid mengaku akan melanjutkan pembangunan yang sudah dilakukan kepala daerah sebelumnya.
Ia pun menyebut akan membuat Kabupaten Bogor maju dalam segala sektor.
Saya melihat memang banyak yang harus lebih dioptimalkan ya.
Di sini kan pembangunan infrastrukturnya masih kurang, pendidikannya juga belum merata.
Karena mungkin jumlah penduduk yang sedemikian besar ya, aksesnya juga cukup besar.
Dan menurut saya memang harus ada program yang inovatif ya.